Saudara, tim SAR gabungan menemukan 6 orang korban meninggal dunia akibat banjir lahar hujan yang melanda Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Seluruh korban meninggal dunia saat ini telah dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Batu Sangkar.
Saat ini BPBD setempat terus mengupayakan evakuasi warga yang terdampak dan membersihkan material lumpur yang menggenangi rumah warga.
Selain menerjang dua kabupaten di Sumbar, banjir lahar hujan juga menyebabkan jalur jalan nasional yang menghubungkan Kota Padang dan Bukit Tinggi terputus total.
Beberapa titik ruas jalan tergerus air sungai dan menyisakan 30% badan jalan, sehingga tidak bisa dilalui kendaraan.
Banjir juga menyebabkan sejumlah kawasan wisata pemandian di Sialiang rusak parah.
Saat ini, akses jalan menuju Kota Bukit Tinggi dialihkan menuju jalur alternatif lainnya.
Dari arah Padang Pariaman menuju ke Bukit Tinggi.
Pastikan jalan di Lembah Anai terputus. Saya harapkan masyarakat tidak perlu lagi melintasi Padang Pariaman.
Lebih baik putar ataupun tidak melewati jalur tersebut karena dipastikan tidak akan melintas.
Ini mengenai banjir lahar hujan di Sumatera Barat sudah bergabung bersama kami Kabid Rehabilitasi dan Rekonstruksi BPBD Sumbar, Bapak Ilham Wahab.
Per sore ini artinya ada berapa korban yang sudah ditemukan, Pak?
Jadi sampai hari ini data terakhir yang kami terima untuk korban meninggal sudah mencapai angka di 34 orang.
Orang dengan sebaran 16 korban ditemukan, 16 korban di Kabupaten Agam.
Kemudian 18 korban meninggal di Kabupaten Tanah.
Data. Demikian, Mbak.
Pak, tapi kalau sejauh ini yang paling terdampak parah ada di wilayah mana aja, Pak?
Hampir sama. Jadi yang paling terdampak itu Agam dan Tanah Datar.
Sementara untuk fasilitas umum, terutama jalan jalan nasional itu banyaknya melintas di Tanah Datar.
Karena akses jalan menuju Padang.
Menuju Bukit Tinggi itu lumpuh total.
Kalau untuk korban hilang, Pak, masih adakah yang dicari?
Masih sampai saat ini tim gabungan TNI Polri, Basarnas, dan juga BPBD dibantu masyarakat.
Diperkirakan masih ada sekitar 16 lagi korban yang meninggal.
Yang hilang, maaf, korban yang hilang. Oke, untuk pencarian korban hilangnya gimana, Pak?
Tim gabungan melakukan upaya diperkirakan titik-titik hilangnya korban.
Karena memang korban ini banyak yang hanyut.
Tentu pencarian difokuskan di aliran-aliran sungai.
Kemudian untuk korban yang longsor.
Kayaknya ini masih dalam pendalaman apakah ada korban yang kena longsor atau tidak.
Kalau untuk korban meninggal dunia paling banyak di Tanah Datar, betul ya Pak?
Ya, untuk data sementara yang kami terima di Tanah Datar itu.
Korban meninggal di Kabupaten Agam.
Kalau untuk yang korban luka, mereka dirawat di mana, Pak?
Sampai tadi sebagian ada yang dirawat di Rumah Sakit Ahmad Muhtar.
Ada tadi 18 orang yang dirawat di Makassar.
Juga ada di Rumah Sakit Umum Daerah di Tanah Datar dan di Padang Panjang.
Artinya total kalau untuk kepala keluarga ataupun juga rumah yang terdampak
Ada berapa Pak pendataan BPBD sekarang?
Kalau untuk data rumah dan data pengungsian kita belum dapat data update-nya.
Karena kita masih fokus pada pencarian dan penyelamatan.
Sementara untuk rumah terdampak dan fasilitas yang rusak.
Masih dalam pendataan.
Pak, kan yang juga bawaan dari banjir lahar ini kan juga ada endapan lumpur.
Baik itu untuk evakuasi maupun juga untuk pembersihan jalan yang terputus.
Untuk kendala jelas ini karena banyak akses jalan yang terputus.
Kemudian ada material juga.
Di samping lumpur juga ada kayu juga yang terbawa.
Tentu ini juga memberikan kesulitan tersendiri dalam upaya pencarian dan pertolongan terhadap korban terdampak.
Kalau untuk jalan yang terputus itu apakah juga menghambat nantinya untuk pemberian bantuan logistik juga, Pak?
Untuk korban di daerah-daerah yang terisolir itu?
Tapi kita akan upayakan semua bantuan, semua korban terdampak ini bisa dijangkau oleh bantuan.
Kita sudah, pemerintah Provinsi Sumatera Barat hari ini juga Pak Gubernur bersama dengan stakeholder terkait dan Kepala Pelaksana BPBD.
Sedang melakukan kunjungan ke lokasi terdampak.
Guna mengambil langkah-langkah yang harus segera diambil untuk membantu meringankan penderitaan korban terdampak ini.
Oke, artinya di tiap titik bencana sudah ada posko yang didirikan ya Pak?
Ya, jadi untuk sementara waktu untuk posko sendiri berada di kantor BPBD masing-masing ya, Padang Panjang, Tanah Datar, dan juga Agam.
Sementara untuk di lapangan, kita juga BPBD setempat juga mendirikan pos lapangan ini untuk mendukung operasi penyelamatan, kemudian pemberian bantuan terhadap pengungsi.
Pak, mau menegaskan lagi tadi dari 18.
Korban hilang sejauh ini masih dicari semua atau ada yang terbaru lagi, Pak?
Sampai saat ini kami belum mendapatkan data yang terbaru lagi.
Untuk sementara waktu itu baru data yang kami terima.
Oke, Pak, apa juga bisa dijelaskan, ini kan sebenarnya banjir lahar yang ketiga dalam 6 bulan terakhir.
Apakah ada sebenarnya antisipasi atau mungkin juga imbauan untuk warga yang tinggal di sekitaran Gunung Marapi, Pak, untuk antisipasi apabila ada banjir susulan?
Apalagi juga lagi hujan kan Pak di sana di beberapa tempat.
Ya, jadi gini, kondisi Merapi ini siaga akan sudah lama dari 3 bulan yang lampau.
Sementara karena memang erupsinya sudah lama, Merapi ini sudah terjadi tumpukan debu vulkanik yang sudah luar biasa banyak mungkin di lerengan Gunung Merapi.
Dan kita juga sudah menghimbau pada masyarakat, terutama yang berada di
Kawasan atau di pinggiran sungai yang berhulu ke Merapi agar lebih meningkatkan kewaspadaan.
Karena memang, tapi wilayah-wilayah yang kena sekarang sebenarnya adalah wilayah yang jauh dari Marapi, tapi sungai-sungainya berhulu ke Marapi.
Oke, Pak, kalau untuk sore ini cuacanya seperti apa? Memungkinkan nggak, Pak, untuk dilakukan evakuasi pencarian korban lagi?
Kita sore ini masih dilakukan pencarian korban.
Cuaca sudah mulai sedikit bersahabat ya.
Untuk hujan sudah mulai apa? Kalau ada pun sudah hanya rintik-rintik.
Oke, akan sampai jam berapa Pak perkiraan untuk proses evakuasi Pak? Sampai malam nanti?
Untuk evakuasi ini kita kan tidak, biasanya standar kita tidak melakukan evakuasi di malam hari.
Terang dilakukan evakuasi, kalau sudah gelap ini dihentikan untuk sementara waktu.
Karena ini kan baru hari pertama.
Tentu pertama itu kendalanya kita belum mendapatkan data yang update di mana sebaran korban, kemudian berapa jumlah pasti korban itu.
Karena memang informasinya masih simpang siur di masyarakat.
Kemudian tim gabungan itu proses juga sampai ke titik-titik yang diperkirakan ada korban tertimbun atau hilang.
Oke, kalau untuk alat berat sudah bisa diturunkan juga, Pak?
Kalau untuk alat berat juga saya belum update pastinya ya untuk alat berat.
Karena kemungkinan untuk di lokasi yang jalannya terputus, tentu alat berat fokus untuk membuka jalan dulu.
Karena dibutuhkan akses jalan juga untuk memasukkan alat berat ke sana.
Oke, untuk saat ini fokus penanganan dan juga pencarian korban di mana, Pak, yang paling diprioritaskan?
Terutama di perkiraan-perkiraan sekarang ada beberapa kecamatan.
Yang diperkirakan ada korban yang hilang.
Ada di Lambuang Bukit dan di mana lagi?
Saya kurang, karena datanya belum bisa saya buka nih.
Jadi ada beberapa tempat yang kita fokuskan dalam pencarian.
Oke. Pak, apakah sebelumnya juga sudah disampaikan sosialisasi mitigasi bencana, Pak, untuk warga yang tinggal di sekitaran Gunung Marapi?
Jadi seperti kami sampaikan di awal tadi, karena kondisi Merapi ini kan sudah L3 sudah beberapa bulan. Bentar ya, Aki.
Kemudian di Kabupaten Agam, Kabupaten Tanah Datar sudah menetapkan status siaga darurat Merapi.
Artinya dengan penetapan status ini tentu
Pak Ilham, suaranya hilang, Pak.
Oke, Pak Ilham tidak terdengar suaranya Pak, mungkin bisa diperbaiki lagi Pak Ilham.
Ya, jadi status Marapi ini kan sudah beberapa bulan ini.
Siaga darurat Merapi karena dia sudah di level 3.
Kemudian pemerintah Kabupaten Tanah Datar dan Agam itu sudah menetapkan status siaga darurat Merapi.
Artinya dengan penetapan status ini tentu upaya-upaya untuk mensosialisasikan kepada masyarakat.
Agar menjauh dari puncak kawah.
Bermukim di radius 4,5 km, kemudian bagi masyarakat yang beraktivitas di sungai-sungai yang berhulu.
Atau dekat sungai yang berhulu di Merapi, tentu harus lebih meningkatkan kewaspadaannya.
Terima kasih banyak Kabid Rehabilitasi dan Rekonstruksi BPBD Sumatera Barat, Bapak Ilham Wahabi.
Terima kasih banyak, Pak. Sehat selalu.